Juli lalu diperingati sebagai Hari Harimau Sedunia.
Sayangnya penyusutan luas wilayah hutan habitat harimau.
Mengakibatkan merosotnya populasi harimau di dunia.
Di Indonesia, penyusutan habitat harimau disebabkan alih fungsi hutan.
Yang banyak menjadi perkebunan sawit.
Berbagai upaya pelestarian dilakukan.
Termasuk mengawasi pergerakan harimau melalui kamera pemantau tersembunyi.
Harimau Sumatera merupakan satu-satunya harimau kepulauan yang tersisa di dunia.
Daya jelajah harimau Sumatera bisa mencapai 50 sampai 70 km per hari.
Sayang, harimau Sumatera telah masuk kategori critically endangered.
Atau satu tahap menjelang kepunahan.
Senasib dengan 5 subspesies harimau lain di dunia.
Menurut pengamatan WWF Indonesia,
Saat ini populasi harimau Sumatera diperkirakan antara
harimau sumatera diperkirakan antara tiga ratus sampai enam ratus ekor saja di alam
Sebab utama merosotnya populasi harimau Sumatera adalah deforestasi.
Berbicara tentang habitat harimau Sumatera, memang sekarang tidak seperti 100 tahun yang lalu ya.
Habitatnya memang benar-benar intact, benar-benar seluruhnya jadi habitat harimau.
Sekarang habitatnya menipis akibat tekanan dari manusia.
Dan itu menjadi salah satu faktor pendorong terhadap kepunahan harimau.
Bukan dalam artian punah total, tapi punah lokal.
Di beberapa tempat harimau sudah mengalami kepunaan lokal.
Karena itu tadi habitatnya hilang, habitatnya terdegradasi, tergerus pelan-pelan.
Atau terfragmentasi, jadi menjadi habitat yang dulunya besar, pecah menjadi habitat kecil-kecil.
Dan tidak beruntungnya harimau, antar habitat kecil tadi beberapa tidak terkoneksi.
Jadi mereka hanya tersisa habitat kecil.
Bisa jadi mereka inbreeding, kawin sesama saudara, dan akhirnya punah lokal.
Di Provinsi Riau, Suaka Marga Satwa Bukit Rimbang Bukit Baling adalah wilayah perlindungan harimau dengan pengawasan ketat.
WWF Indonesia telah melakukan pemantauan dan pencatatan harimau serta satwa lainnya dengan kamera trap atau kamera jebak di lokasi ini.
Hari ini saya berkesempatan ikut bersama tim riset WWF Indonesia untuk memasang kamera jebak di salah satu titik pemantauan.
hanya satu titik yang diperlukan adalah pembukaan kamera jebak yang keren dan kembang
Dibutuhkan persiapan dan pertimbangan matang sebelum memasang kamera jebak.
Lokasi yang dipilih adalah jalur lintas satwa, terutama harimau.
Kami menyusuri punggung Bukit Rimbang untuk menuju lokasi yang telah disepakati untuk pemasangan kamera jebak.
Sejak 2006, telah terpasang 64 kamera jebak dengan 104 titik di penjuru Rimbang Baling.
ini berarti kita lanjut ke jalur ini

Jalur ini udah punya rank jalan kan.
Ini berarti ini lintasannya harimau dan satwa ini ya?
Lintasan satwa liar yang jelas.
Ini kalau kita teruskan ini adalah masih jalurnya satwa, terutama harimau.
Tapi kalau kita dengar nih nggak terlalu jauh nih sayup-sayup nih suara pemotongan kayu nih, chainsaw.
Chainsaw artinya pembukaan lahan atau alih fungsi lahan di sekitar jalur lintasan harimau masih terus terjadi ya Bang ya.
Ya, masih terus.
Oke, lanjut pasang.
Tiba di lokasi, tim dibagi dua untuk memasang dua kamera secara terpisah.
Kamera jebak dapat bertahan selama 6 bulan dan mampu merekam pergerakan satwa liar baik dalam format foto maupun video.
Selesai dipasang, tim juga memastikan kamera berfungsi dan mampu merekam.
Ke arah yang tepat.
Tidak hanya individu harimau yang terekam kamera jebak ini.
Tapi juga sistem penyangga kehidupan harimau seperti satwa mangsa harimau.